Saudara-saudara, pada hari ini saya akan menyampaikan
Laporan tentang perkembangan kasus positif.
Yang kita catat sejak tanggal kemarin jam 12 siang.
Sampai dengan hari ini jam 12 siang.
Ada penambahan kasus positif, konfirmasi positif.
Kasus ini adalah kasus yang kita dapatkan dari pemeriksaan PCR.
Bukan rapid test.
Sebanyak 105 kasus. Sehingga kemarin yang jumlahnya 600.
Ada koreksi dari 686 menjadi 680.
Karena ternyata ada satu pasien tercatat di dua rumah sakit.
Dengan nama yang hampir mirip.
Sudah kita konfirmasi ke daerah bahwa realnya adalah
Ditambah sekarang 105 sehingga total kasus kita adalah 790 kasus.
Kemudian yang sembuh, yang sudah kita dapatkan laporannya dari rumah sakit.
Bertambah satu orang sehingga menjadi 31 orang.
Sementara angka kematian setelah kita lakukan verifikasi ulang.
Ada data yang double, sudah kita perbaiki.
Sehingga datanya adalah 55 pada hari kemarin.
Dan hari ini ada penambahan 3 sehingga jumlahnya menjadi 5.
Oleh karena itu,
Total report kita untuk saat ini jumlah kasus positif adalah 700.
Kemudian jumlah kasus yang sudah sembuh dan dinyatakan boleh pulang dari rumah sakit lepas perawatan.
Ada 31 orang.
Dan kemudian kasus meninggal ada 58 orang.
Dua hal yang ingin saya sampaikan di dalam upaya kita untuk mencegah penyakit ini.
Artinya berpikir jangan sampai sakit.
Yang pertama, jaga jarak.
Jaga jarak dalam berlakukan kontak interaksi sosial.
Bukan hanya di luar rumah.
Di dalam rumah pun diupayakan untuk bisa menjaga jarak.
Kemudian yang kedua,
Kalau ada yang sakit, gunakan masker.
Dan yang lebih penting dari itu semuanya adalah cuci tangan.
Cuci tangan pakai sabun.
Tidak harus hand sanitizer.
Jauh lebih efektif menggunakan sabun dibanding dengan menggunakan hand sanitizer.
Karena dengan sabun kita akan menggunakan air yang mengalir.
Dan kita bisa membasuh seluruh celah-celah kuku dan sebagainya dengan baik.
Dibanding menggunakan hand sanitizer yang mungkin hanya telapaknya saja yang bisa dibersihkan.
Punggung tangan dan sela-sela.
Lebih sering tidak masuk dalam dibersihkan. Oleh karena itu, kembali lagi, jaga jarak, cuci tangan. Terima kasih, selamat sore. Ya, demikian tadi konferensi pers dari Ahmad Yurianto yang merupakan juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 di Indonesia, dan sampai dengan sore hari ini untuk kasus positif virus corona.
Indonesia sudah mencapai 790 kasus yang positif, sementara sembuh total 31 dan meninggal dunia 58. Dan tadi Ahmad Yuryanto juga kembali menegaskan kepada masyarakat untuk melakukan social atau physical distancing atau menjaga
Jarak sebagai upaya untuk menekan laju penyebaran dari COVID-19 dan dianjurkan untuk selalu mencuci tangan.
Sebagai bentuk untuk antisipasi dan juga preventif yang dapat dilakukan dengan mudah oleh masyarakat.